Ratusan kucing dari berbagai ras Minggu sore mengikuti ajang lomba balap kucing yang diselenggarakan di sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya.
Kelucuan pun terjadi saat beberapa kucing yang harusnya berlari justru terdiam dan tak patuh pada aba-aba majikannya.
Nah, seperti apa keseruannya? Berikut reportasenya.
Begitu aba-aba dibunyikan, suasana pun berubah menjadi meriah saat ratusan kucing berlomba adu cepat yang diselenggarakan oleh sebuah mal di Surabaya.
Tapi lucunya dalam lomba ini justru pemilik kucing yang heboh.
Bagaimana tidak, kucing yang seharusnya berlari ke tempat finish justru banyak yang terdiam dan cuek dengan perintah sang majikan.
Bahkan pancingan bulu-bulu juga tak digubris.
Ujungnya pemilik harus berteriak teriak agar kucing mau berlari.
Meski banyak yang cuek, tapi ada juga yang gesit.
Seperti kucing sping milik salah seorang peserta.
Ia langsung berlari menuju garis finish begitu diberi aba aba oleh pemiliknya.
Dalam lomba ini ada sekitar 189 ekor kucing dari berbagai daerah dan ras mengikuti lomba.
Di antaranya kucing jenis Persia, Anggora, dan kucing ras jumbo Maine Coon.
Selama ini kucing-kucing domestik kan takut dilombakan. Nah,
Kita kasih lomba training kucing, karena semua kucing itu bisa lomba lari kan.
Lomba lari bisa semua, jadi bisa ikut semua jenis kucing.
Pemenang lomba ini adalah Obet, kucing jantan blasteran Persia milik warga Kenjeran, Surabaya.
Obet menyelesaikan satu lintasan hanya dengan waktu 4 detik.
Lomba balap kucing sengaja digelar untuk melatih.
Kucing peliharaan agar lincah dan sehat.
Karena banyak dari kucing-kucing peliharaan yang malas bergerak sehingga mengakibatkan obesitas. Wahyu Pratama, Surabaya.